Jangan macam-macam kau.
Jika kau menyentuh putraku, kalian akan menyesal.
Putraku, cepat.
Sama Nyi Iroh teh.
Sabaraha parah atuh?
Lukanya teh parah pisan, Aki.
Eta teh kena jurus nasi penyu gunting.
Semua jurus teh.
Jurus ieu punya si itu.
Termasuk cara pengobatannya.
Pakai jurus naon eta Nyi Rara Santang bisa sembuh gitu?
Tah, tadi teh Nyai teh terpaksa notok jalan darahna.
Supaya jurusnya si Semo Gunting.
Teh untuk menjalan ke mana-mana.
Oh gitu, ditoto.
Paling juga nanti Nyimasnya tidak bisa pakai tenaga dalam lagi.
Aku tidak bisa menggunakan tenaga dalamku.
Kurang ajar Nyi Iroh.
Aku jadi tidak bisa menggunakan jurus apa pun.
Kasihan pisan atuh kalau tidak.
Gak ada tenaga dalam.
Atuh leuleus bawana.
Eh, ini masalah Santang teh sudah sehat.
Nyimas Rara Santang teh sudah mendingan.
Sudah sehat deui?
Apa yang sudah kamu lakukan kepadaku, Nyai?
Kunaon atuh suara Nyi Mas Rara Santang teh?
Jadi besar kieu.
Aku lupa tidak memakai suara Rara Santang.
Aku benar-benar tidak menyangka.
Kau yang ditakuti itu.
Sekarang jadi seperti ini.
Tidak memiliki kanuragan.
Sama sekali.
Jika kau dendam padaku.
Jangan kepada putraku.
Kasian sekali nasibmu, Subang Larang.
Karena hari ini tidak akan ada yang menolong.
Keberuntunganmu akan habis, Subang Larang.
Supaya ibunya merasakan kesedihan sepanjang hidupnya.
Jangan macam-macam kau.
Jika kau menyentuh putraku.
Kalian akan menyesal.
Cepat pergi dari sini, Nak.
Aku tidak mau meninggalkan Bunda.
Pergi dari sini, Nak.
Aku tidak akan meninggalkan Bunda.
Lepaskan budakku.

Aku
Tuanku.
Siapakah mereka? Apa yang membuat mereka
Bertarung seperti itu. Sungguh malang ibu.
Dan anak itu. Subang Lara, sebentar lagi kau akan merasakan.
Kesedihan tiada tara. Karena
Kau harus kehilangan putramu. Maaf, Nyai Ratu.
Akhir riwayat dari anakku, Kian Santang.
Kamu mendapatkan apa yang kau inginkan. Bahkan aku
Membiarkanmu menyentuh tangan putriku.
Aku lupa tidak memakai suara Rara Santang.
Mungkin tadi suaraku serak.
Akibat aku berteriak minta tolong.
Namun tidak ada yang mendengarku.
Oh.
Jadi teh Nyi Imas masih serak? Kalau serak mah sok atuh istirahat wae.
Tong bergerak-bergerak biar cepat sembuh. Nya gitu apa berarti.
Iya, Paman. Terima kasih banyak. Nanti aku akan beristirahat kembali.
Nimas, sebenarnya Nimasnya siapa yang menyerang sampai luka parah seperti itu?
Aku diserang oleh Nyai Raka Runting dan juga Mahesa, Nyai.
Terus kenapa Nimas sendirian?
Raden Walangsungsang dan Gusti Ratu Subanglarang ke mana?
Bukannya Nimas sama keluarga mau ke Subang?
Iya, Nyai. Sebenarnya kami sudah sampai di Sumedang.
Namun firasatku tidak enak, Nyai. Aku teringat oleh Ayahanda Prabu.
Lalu diam-diam aku kembali ke Pajajaran.
Dan ternyata benar.
Pajajaran sedang mengalami bencana.
Lalu aku bertemu dengan Nyai Raka Runting dan juga Mahesa.
Lalu mereka menyerangku, Nyai.
Ya sudah, sekarang Nimas istirahat saja ya.
Punten kalau tadi Nyai sudah menotok badannya Nimas.
Soalnya kalau tidak ditotok itu bisa bahaya.
Iya, Nyai. Terima kasih banyak.
Tapi bisakah aku meminta tolong?
Tolong lepaskan totokanku, Nyai.
Karena aku pikir saat ini keadaanku sudah lebih membaik.
Dan sisa sedikit luka dalamku akibat semu gunting.
Mungkin aku bisa menghilangkannya dengan tenaga dalamku sendiri.
Aduh, Nyai teh lupa.
Tadi teh Nyai menggunakan jurus totok sembilan dewi nih, Mas.
Dan totok itu.